Selamat pagi, Anda menyaksikan CNN Indonesia Breaking News bersama saya Reza Helmi.
Terkait hilang kontaknya kapal selam milik TNI Angkatan Laut KRI Nanggala 4.
TNI pagi ini menggelar konferensi pers di Base Ops Lanud Ngurah Rai, Kabupaten Badung, Bali.
Kita langsung saja ikuti jalannya konferensi pers.
KRI Nanggala melaksanakan penyelaman.
Kemudian pukul 04.00 melaksanakan penggenangan peluncur torpedo.
Jadi bukan rudal ya.
Nomor 8, jadi peluncur torpedo nomor 8 yang merupakan komunikasi terakhir dengan KRI Nanggala pada pukul 04.
Saat Komandan Gugus Tugas Latihan akan memberikan otorisasi penembakan torpedo.
Di situlah komunikasi dengan Nanggala terputus.
Dan pihak TNI Angkatan Laut khususnya sudah mengerahkan berbagai KRI untuk membantu pencarian.
Dan untuk memastikan keadaan yang sebenarnya.
Kemudian saya akan sampaikan ini terkait dengan berbagai macam berita yang berseliweran.
Terkait dengan penemuan.
Saya akan sampaikan begini.
Jadi kemarin terdapat temuan tumpahan minyak dan bau solar di beberapa lokasi yang berbeda.
Temuan tersebut terlihat secara visual oleh pertama.
Heli Panther HS 4211 posisi 07 derajat 49 menit 7.
Detik lintang selatan 114 derajat 50 menit.
Detik bujur timur radius 150 meter.
Kemudian katanya Kalbawean juga menemukan tapi lokasi tidak dilaporkan.
Selanjutnya KRI REM atau RM Martadinata 331 melaporkan juga menemukan.
temuan tersebut terdapat di beberapa lokasi yang berbeda
Selanjutnya, dari temuan tersebut juga ada berita yang kedua lagi.
Di samping laporan temuan minyak, KRI Rem 331 melaporkan secara lisan.
Telah terdeteksi pergerakan di bawah air dengan kecepatan 2,5 knot.
Kontak tersebut kemudian hilang.
Diharapkan jadi tadi berita temuan.
Dan juga ada laporan.
Dari KRM itu tidak bisa digunakan.
Sebagai dasar bahwa.
Letak atau kedudukan lokasinya.
Dari KRI Nanggala.
Ditemukan. Jadi sampai saat ini pun masih dilakukan.
Pencarian. Dan sebagai informasi,
Terdapat beberapa selain tadi.
Berapa KRI yang sudah dikerahkan?
Mungkin rekan-rekan sudah tahu ada KRI Rigel.
Saat ini ada 5 KRI dan 1 helikopter.
Yang melaksanakan operasi pencarian.
Dengan kekuatan yang secara keseluruhan lebih dari 400.
Orang. Kemudian juga.
933 saat ini juga sedang bergerak.
Yang dulu mungkin KRG kita libatkan pada.
Pencarian Sriwijaya Air.
Kemudian juga ada.
Dari negara sahabat.
Yang pertama dari Singapura.
Berupa kapal sweep rescue.
Penyelamat kapal selam yang.
Mengalami kendala di bawah air atau R.
Swift Rescue ini diperkirakan.
Akan tiba di lokasi pada tanggal 24 April.
Kemudian Malaysia juga menawarkan.
Kapal rescue Megabakti.
Akan tiba pada tanggal 26 April.
Demikian pula kemarin.
Dari Kabasarnas, KNKT.
Atau membantu pencarian.
Dengan mengerahkan gabungan BPPT.
Dari Pusat Penelitian dan Pengembangan Geologi.
Kelautan dengan menggunakan kapal Basarnas.
Jadi akan membawa peralatan.
Kemudian tambahan juga.
Itu direncanakan di Mako Armada 2.
Dan juga direncanakan ada.
Di Lanal Banyuwangi.
Beberapa peralatan-peralatan pendukung.
Chamber itu juga.
Disiapkan, mudah-mudahan apabila.
Diketemukan, mudah-mudahan bisa menjadi.
Salah satu cara untuk menyelamatkan para kru.
Tidak bisa memberikan keterangan sekarang.
Karena memang beliau masih ingin mendapatkan.
Keterangan lebih detail.
Beliau akan langsung menuju KRI Suharso.
Untuk bertemu dengan Bapak Kepala Staf Angkatan Laut.
Sehingga data detail.
Yang sebenarnya kondisi seperti apa.
Dari beberapa data yang sudah saya sampaikan.
Sehingga beliau bisa menyampaikan.
Dengan lebih jelas dan nanti akan juga bersama dengan Bapak Kasal.
Jadi barusan disampaikan.
Permohonan maaf, beliau belum bisa langsung saat sekarang ya.
Karena memang data-data belum bisa didapatkan secara detail.
Sehingga beliau nanti menyampaikan lebih.
Kronologisnya bersama Bapak Kasal yang kita rencanakan.
Setelah beliau langsung misalnya bisa dilihat.
Beliau sudah sampai.
Dan langsung akan ke helikopter.
Menuju KRI Suharso.
Ninjau langsung, dapat informasi.
Setelah beliau kembali.
Saya akan informasikan antara pukul 2 pukul.
Beliau tiba, kita akan laksanakan konferensi pers.
Saya juga belum mendapatkan informasi yang lebih detail lagi.
Sementara itu sekali kurang.
Atau tidak bisa.
Bertanggungjawabkan sumbernya.
Mohon tidak disebarkan.
Tidak disampaikan, tetapi berikan disampaikan.
Semua sumber daya, peralatan yang ada akan kita kerahkan.
Dan kita berharap mudah-mudahan.
Bantuan dan semuanya juga bisa membantu mempercepat.
Untuk menemukan posisi KRI 402 Nanggala.
Segera nanti berita ataupun juga perkembangan.
Dari kapal KRI Suharso yang langsung dengan Bapak Panglima.
Bapak Kapolri yang langsung akan bertemu dengan Bapak Kasal.
Untuk mendapatkan info detail.
Jadi demikian yang saya sampaikan.
sekali lagi terima kasih ya ada pertanyaan
saya kompas tadi pak
kompas ini ya tidak

Ya. Pak, pertama mengenai informasi ulang mengenai posko crisis centernya. Ya. Yang kedua mengenai optimismenya Pak, bahwa terhadap pencarian, upaya pencarian kapal selam ini dan.
supaya pencarian kemaslahan
Elsa berkepatan keterangan.
Yang kedua di Lanal Banyuwangi.
Ada dan tamalnya juga sudah disiapkan di sana.
Termasuk tadi saya sampaikan menyiapkan ambulan.
Maupun peralatan lainnya.
Kemudian yang kedua masalah tentang.
Ya jelas saya sampaikan tadi kan, ya kita harus optimis lah ya.
Artinya optimis dalam arti kata kita sudah kerahkan semua sumber daya yang ada.
Peralatan ada. Indonesia pun punya peralatan tersebut.
Ada KRI Rigel.
Nanti juga dibantu KRI Wisnu.
Kalau nggak salah KN Sarwisnu yang akan membawa peralatan yang bisa mendeteksi bawah laut.
Sampai 600 meter kedalamannya.
Nah, ini mudah-mudahan yang jelas kita berupaya.
Dan saudara-saudara kita atau tetangga-tetangga kita.
Negara-negara sahabat di sekitar kita juga turut andil ya.
Dengan peralatan-peralatan yang mereka miliki.
Baik, ya. Satu-satu.
Dari iNews, Pak, terkait mungkin stok logistik yang ada di dalam kapal selam sendiri seperti apa, Pak? Baik ya, kalau.

Artinya kan itu disiapkan mungkin tidak ini.
Tapi artinya mungkin ya kita tidak bisa memperkirakan lah ya.
Yang jelas pasti ada logistiknya.
Tetapi sampai berapa lama saya mungkin tidak sampai teknis ya.
Saya pikir itu mungkin ya.
Ya, nah kita tunggu lagi perkembangan itu ya. Ya, makasih.
Satu lagi.
makasih guys saja

Ya, info terakhir ada.
Jam 4.03 ada masalah jet pump, kemudian ada masalah baterai yang
Rusak. Mohon penegasan saja.
Baik, tadi sudah sampaikan.
Sampai dengan saat ini belum ada informasi yang lain.
Sementara itu ya, kita tunggu perkembangan lebih lanjut.
Itu perkembangan segala macam ada analisa.
Jadi sekali lagi saya sampaikan.
Supaya semuanya jelas ya.
Tidak ada informasi apa-apa ya.
Sementara informasi dari kemarin, sementara yang ada.
Hanya terakhir dengan KRM itu pun ternyata.
Tidak bisa meyakinkan bahwa itu adalah.
KRI Nanggala. Ya, terima kasih.
Pak, tadi soal bantuan dari negara sahabat itu, Pak, kalau dalam informasi yang sudah terima ada dari Royal Navy ini seperti apa, Pak? Bantuannya seperti apa dan mungkin kapan sudah nyampe atau belum? Baik, yang sementara.
kalau sudah informasi yang sudah terima
Ya.

baik yang sementara sudah
confirm ada dua ya
Tapi Malaysia pun belum berangkat.
Ini ada banyak tawaran, ini dari Amerika.
Jerman, Perancis, Turki, India, Rusia.
Australia juga ikut menawarkan bantuan.
Tapi nanti ada prosedur tadi.
Sempat berkomunikasi dengan Menlu terkait dengan
Masalah security clearance dan sebagainya.
Metro ya. Panglima akan melakukan perjalanan ke mana ini, Pak? Penegasan lagi, Pak. Gimana, gimana? Panglima akan ke mana naik heli, Pak?
Jadi akan ke KRI Suharso.
Di sana ada Bapak Kasal.
Akan bertemu dengan Bapak Kasal.
Akan mendapatkan informasi yang tadi malam.
Proses pencarian berjalan sampai saat ini.
Nah, cuman mungkin ini perlu diyakinkan kembali.
Untuk mendapatkan detailnya.
Hingga nanti sore, insya Allah mudah-mudahan.
Panglima udah dapat detailnya seperti apa.
Karena memang ada tahapan-tahapan ya.
Kondisi seperti.
sudah saya try
Udah.
Ya belum dong, belum, belum.
Kita belum bisa memastikan.
Kita juga belum ketemu.
Posisi pastinya, ya. Baik, saya rasa mungkin cukup.
Nanti sore kita akan lebih detail.
Ya, karena saya pun tidak bisa memberikan informasi.
Lebih banyak lagi, saya rasa itu saja.
Bapak Panglima udah berangkat, mohon doanya.
Beliau sampai di sana.
Informasi yang lebih jelas.
Sekali lagi ya.
Terima kasih. Ya.
Menunggu. Ya.